jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Menikah dengan gadis itu, mungkin tak pernah ada masalah seperti ini.
Selamat pagi, Pak.
Saya masih selamat dari usaha Papa menyingkirkan saya.
Lebih baik usaha Papa itu dihentikan.
Karena semuanya ini sia-sia dan tidak ada gunanya.
Yang penting sekarang, Pak,
Papa harus menyerahkan semua harta kekayaan Beno pada saya.
Karena itu adalah milik saya.
Aku tidak akan membiarkannya.
Semua milik anakku harus jatuh ke tangan manusia semacam kamu.
Kamu tidak akan bisa melakukannya.
Lihat saja.
Siapa yang akan memenangkan permainan ini?
baiklah domestication karena tidak banyak elohim punya biasa
Apa yang harus Mama perbuat?
terima kasih vanessa maksimum
Berguna.
Ma.
Maafkan Desi.
masa keadaan anaknya ini
Oh my God.
Mas diam, Mas.
Pergi, ayo pergi cepat.
Ini mamamu, Desi.
Masa kamu sudah tidak mengenali mama kamu sendiri?
Mamamu yang melahirkan kamu.
Saya tidak punya mama seperti ibu.
Sekarang, ambillah dan pergilah.
Sampai hati kamu tidak mengenali mama kamu sendiri, Desi.
Mama yang melahirkan kamu dan yang membesarkan kamu.
aku akan melahirkan kamu
Dulu memang mama mata duitan. Segala
Dinilai dengan uang.
Setelah
mama tidak membutuhkannya lagi
Mama.
Tidak membutuhkan itu.
Lagi.
Simpanlah uang itu, Desi.
Mama sudah tidak membutuhkan.

Bagaimana? Sudah enakan?
Ya, mendingan lah.
Aku mau jalan-jalan cari udara segar.
Ya, siapa tahu aku bisa ketemu Beno.
Udah lama juga aku gak ketemu dia.
Ya, aku tahu perasaan kamu.
Tapi apa tidak bisa ditunda?
Kamu kan belum sehat betul.
Lebih baik kamu istirahat.
Tapi aku pikir ini malam yang baik untukku.
Kamu pasti lupa. Ini kan malam Jumat Kliwon.
Kalau gitu, aku ikut kamu deh.
Siapa tahu aku ketemu pacarku.
Lastri, kamu inget nggak kalau malam ini kita juga punya janji dengan hantu Kunti?
Soal adikmu kan?
Dan sekarang inilah saat aku bisa bertemu dengan Erika.
Tapi aku bingung, kita naik apa ya ke sana?
Udahlah, itu sih gampang.
Yuk kita pergi.
Itu ada mobil.
Kita kerjain yuk. Hayu.
eh itulah daunnya
Mau apa dia?
Saya akan beri pelajaran pada mereka.
Celaka Lastri, perempuan itu.
Kalian akan mengganggu saya lagi.
Kamu tahu siapa perempuan tadi?
Perempuan itu namanya Desi.
Punya apa sih dia?
Ada yang bisa aku bantu?
Daun apa aja yang penting daun.
Oke, tunggu ya.
Kali ini kau boleh tersenyum.
Hai perempuan laknat.
Lain kali kau tunggu balasanku.
Sekarang kita mau ke mana?
Kalau aku sih mau jalan.
Enggak, aku mau pulang saja.
Pertanda nggak baik.
Oke, kalau begitu aku pergi dulu ya.
Oke, sampai ketemu.
ternyata aku sendiri
Kali ini kau tidak akan berhasil.
Dan aku kelumatkan pasien.
Dukun cuplek, dukun sableng. Kenapa cincin yang bernilai tinggi kau beri?
Orang. Kenapa? Kalau orangnya itu baik, itu tidak ada apa-apa.
Ini Desi, Nona Desi yang kau berikan.
Nona mata duitan.
Aku gak ngerti jalan pikiranmu itu sekarang.
Aku tidak mengerti, betul-betul tidak mengerti. Dukun.
Sekarang akan aku ambil khasiat cincin itu.